Tiga pekerja proyek pembangunan hotel di Solo tewas setelah lift pekerja atau gondola yang mereka tumpangi jatuh.
Ini kejadian kali kedua yang merenggut nyawa dan terjadi di lokasi yang sama.
Keluarga korban berpelukan untuk saling menguatkan setelah mengetahui anggota keluarga mereka tewas dalam peristiwa jatuhnya lift pekerja atau gondola.
Tiga pekerja yang tewas, yakni Alfa Kristianto, 27 tahun, warga Kampung Losari Semanggi, Pasar Kliwon, Solo.
Suyatno, 35 tahun, warga Kampung Randusari, Mojosongo, Jebres, Solo.
Dan Wahyudi, 40 tahun, warga Weru, Sukoharjo.
Peristiwa yang terjadi sekitar pukul 10 pagi tersebut bermula saat ketiga pekerja hendak naik ke lantai 10 dengan membawa alat las.
Mereka menggunakan lift yang berada di timur berdekatan dengan hotel sebelahnya.
Di lantai 10.
Tiba-tiba tali gondola terputus.
Korban Wahyudi sempat meloncat ke lantai 7 saat mengetahui tali gondola putus.
Namun usahanya tidak berhasil.
Suyanto ditemukan tak bernyawa di lantai 7.
Sementara korban Alfa dan Wahyudi ditemukan tewas di lantai bawah.
Ketiga korban tewas dibawa ke Rumah Sakit Panti Waluya, Jajar Laweyan, Solo.
Anjlok, anjlok dari lantai.
Mau menyelamatkan tapi.
Kedisian sama lipe itu.
Sementara itu petugas kepolisian langsung mengecek lokasi kejadian.
Dan akan melakukan penyelidikan mengenai penyebab lift jatuh.
Polisi juga akan meminta keterangan pihak manajemen hotel.
Setelah menerima laporan dari masyarakat.
Kita mendatangi tempat kejadian.
Kecelakaan kerja.
Yaitu di lift darurat.
Pop yang baru saja dibangun.
Ternyata benar.
Ada korban kecelakaan kerja.
Keterangan dari warga sekitar.
Kejadian kecelakaan kerja sudah terjadi untuk kedua kalinya di tempat itu.
Namun pada kejadian pertama,
Tidak dilaporkan kepada kepolisian.